Ya pas kemarin, Mbak, pas waktu Simbok sakit itu rasanya gimana ya? Saya merasa.
Merasa berdosa banget. Cincin yang dulu tak belikan untuk Simbok cuman 3.
Parmi, perempuan tangguh yang berjuang di tengah keterbatasannya. Jangan sampai berkali-kali. Kursi roda ini membantunya bergerak, menjadi pengganti saraf tangan dan kakinya yang melemah.
Mei 2006, gempa berkekuatan 5,9 skala Richter meluluhlantakkan Daerah Istimewa Yogyakarta.
Jakarta dan sekitarnya. Peristiwa itu meninggalkan duka yang membekas.
Itu prek kena apa tembok, terus saya keduduk, terus saya lihat itu apa.
Goyang-goyang seperti mau.
Langsung pokoknya ngucapnya cuman sebatas bisa keluar, entah itu salah atau benar, saya langsung.
Cuma bilang Allahu Akbar, Allahu Akbar, innalillahi, langsung saya narik ke bawah meja yang dulu untuk.
Belajar waktu saya masih sekolah itu. Ya, Parmi adalah salah satu korban selamat yang perlahan.
Menata semangat untuk melanjutkan hidup. Butuh keberanian untuk menceritakan kembali kejadian.
Traumatis itu. Gempa membuat kemampuan fisik Parmi menurun. Dimulai dengan penggumpalan darah.

Kaki dan tangan, hingga berkurangnya daya penglihatan dan pendengaran.
Parmi sudah menjalani rehabilitasi selama 3 tahun berturut-turut setelah kejadian. Kita tes aja.
Ia sudah bolak-balik berobat, berganti dokter dan rumah sakit. Namun ia mengaku
Kini kartu BPJS-nya tak bisa lagi digunakan.
Karena kan perpanjangan ke rumah sakit pusat itu kan 3 bulan. Jadi selama 3 bulan itu mungkin.
Nggak terpakai atau gimana gitu ya. Padahal saya seminggu mesti ke sana. Terakhir berarti.
2019. Dari 2019 sampai sekarang sudah pernah berobat lagi nggak? Enggak. Nggak. Jadi ini udah nggak pernah diapa-apakan ini, Mbak? Enggak.
Enggak, cuman tak tahan aja. Sejak merawat simbok, badan saya sendiri enggak saya apa-apakan. Kalau
Misalnya sakit, cuma minta tolong untuk dikerokin gitu aja. Kadang kalau sampai hilang suara ya udah.
Dinikmati aja, nggak ngomong gitu. Kasihan kan Simbok kalau udah sepuh, harusnya Simbok itu.
Bahagia, masa aku harus masih sambat-sambat gitu. Jadinya ya sakit ya saya nikmati aja. Mungkin ini udah.
Kehendak Allah, takdir Allah, aku harus seperti ini.
Ibundanya tercinta, Ngatijem adalah sosok pemantik semangat. Walaupun fisik sang ibu tak lagi kuat seperti dulu.

Usianya sudah menginjak kepala delapan.
Ngatijem sempat jatuh sakit pada 2019 hingga tak bisa bangun dari tempat tidur selama berbulan-bulan.
Sementara ayah Parmi sudah meninggal ketika ia masih kecil.
Parmi dan sang ibu tinggal di rumah sederhana bantuan pemerintah di Dusun Ciren, Desa Triharjo,
Kecamatan Pandak, Kabupaten.
Bantul. Dimasukkan sini ya, Mbak. Oke. Di sini.
Untuk hidup sehari-hari, Parmi harus mandiri.
Ia menjadi pembuat emping melinjo.
Jika harga sedang tinggi seperti sekarang.
Melinjo dibelinya dengan harga Rp30.000 per kilogram.
Padahal tidak banyak emping melinjo yang bisa dihasilkan Parmi.
Hanya sekitar 250 gram per hari.
Sebab tangan dan kaki Parmi tak bisa lagi diajak berlama-lama.
Menyangrai dan menumbuk melinjo.
Jadi ini biji melinjonya karena baru disangrai.
Jadi bukan cuman susah.
Numbuknya karena berat.
Ini udah lumayan ini yang agak anget.
Yang baru pertama kali tuh?
Oh, kalau masih panas bisa lebih gampang ini.
Kalau masih panas bisa. Oh gitu, memang sengaja panas. Bisa lebih tipis.
Belum lagi ternyata.
Peralatan yang kami pakai sudah tidak berfungsi optimal.
Oh, ini karena sudah apa? Ngelupas gitu, Mbak? Iya. Oh.
Ngelupas.
Kalau batunya ini nggak rata juga ngaruh ke hasil empingnya ya?
Oh iya, jadi jelek ya.
Harusnya yang itu, yang dari batu itu.
Cuman kan karena saya nggak bisa membelinya.
Nggak bisa mencarinya di kali, terus dibikin.
Jadinya ya alternatif pakai ini aja. Pakai semen aja yang jauh lebih murah gitu. Iya, yang bisa saja.
Bisa menyampaikan sampai sekarang belum bisa memenuhi kepinginan Simbok. Matahari sudah mulai meninggi. Proses pembuatan emping melinjo masih berlanjut. Setelah ditumbuk hingga pipih, emping melinjo dijemur.
Di bawah sinar matahari hingga.
Cuaca panas butuh waktu sekitar 3 hingga 4 jam.
Saja. Tetapi jika cuaca sedang mendung atau hujan, satu hari belum tentu cukup untuk menjemur.
Emping melinjo yang sudah kering.
Dibumbui dengan campuran bawang putih dan kemiri yang dihaluskan.
Setelah itu, emping dijemur untuk kedua kalinya.
Terus ini naik sendiri.
Itu pengen bantuin tapi bingung caranya, Mbak. Nah.
Oh, berkarat ya, Mbak.
Sudah lebih dari 3 jam kami membuat emping melinjo.
Sambil menunggu emping yang dijemur kering.
Ngatijem dan Parmi memanfaatkan waktu untuk memasak makan siang.
Menu hari ini sayur sop dan tempe goreng.
Biasanya, tak sebanyak ini lauk dan sayuran yang mereka makan.
Bahkan dalam satu hari, Aku senang Agus.
Mereka terbiasa makan hanya satu kali.
Tetapi karena kehadiran saya, mereka memasak cukup banyak.
Parmi juga mencari peruntungan dengan berjualan.

Bervariasi. Emping melinjo dijual dengan harga Rp70.000 per kilogram. Sebelum

Mengantarkan langsung emping pesanan.
Pelanggan. Tapi sejak kondisi kesehatan.
Kesehatan sang ibu menurun,
Mi hanya bisa berharap pembeli datang.
Ini super. 80. Jadi ini sudah berapa lama nggak ada kayak masnya gini nggak datang? Hampir setengah, 2 bulan. 2 bulan nggak ada yang beli ini. Jadi ini semua bikin 2 bulan. Ini masnya pertama. Setelah 2 bulan. Iya. Ya ampun. Alhamdulillah Mas, terima kasih.
Tolong dipromo-promokan ke teman-temannya.
Meski sulit, tak pernah ada kata menyerah dalam kamus Parmi.
Ia selalu berjuang mencari nafkah secara mandiri.
Dan pantang merepotkan orang lain.
Parmi hanya punya satu tujuan.
Simbokku cuman pengen cincin.
Tapi saya belum bisa menyampaikan sampai sekarang.
Belum bisa memenuhi kepinginan Simbok.
Insya Allah kalau saya diberikan umur.
Besok saya bisa memberikan lagi.
Saya yakin Allah pasti mengabulkan.
Ya pasti.

Merasa berdosa banget.
Cincin yang dulu.
Tak belikan untuk simbok.
Udah tak jual.
Dikasih itu loh. Buat Simbok. Heh, kasih apa itu? Sini dibantu.
Semoga selalu sehat dan diberikan tambahan usia.
Karena selama ini hidup saya cuma untuk Simbok.
Kami dari tim Berbuat Baik berniat mengajak Parmi mengambil jeda sambil cuci mata.
Menurut ceritanya, sudah lebih dari 3 tahun Parmi tak pernah keluar sejauh ini.
Selain itu, kebetulan persediaan plastik kemasan dan alas untuk membuat emping melinjo sedang habis.
Kami menemani Parmi membeli keperluan tersebut di Pasar Bantul.
Isi Ibu mau cari plastik yang habis.
Meter aja kalau gitu ya. Iya.
Pakai plastik gini juga ya?
Kurang besar.
Ini kurang besar, Bu.
Oh, kurang besar.
Terima kasih ya, Bu.
Tak hanya sampai di situ.
Kami masih punya kejutan lain untuk Parmi.
Mbak, kemarin kan cerita.
Cincinnya Simbok kejual karena buat berobat.
Gantinya buat Simbok.
Waktu itu berapa?
Instagram. Lebih suka yang mana gitu ya.
Nah, lebih seneng yang mana?
Lebih bagus ini ya.
Walau tak seberapa, kami berharap sedikit hadiah ini bisa mengobati rasa bersalah Parmi di masa lalu.
Cincin milik ibunya yang dulu dijual untuk berobat kini sudah diganti.
Nah, sudah selesai.
Sudah benar ya?
Alamatnya bener ya?
Alamat, namanya, suratnya, terus ini cincinnya.
Jadi ini sudah ada gantinya.
Kira-kira seneng apa enggak orangnya ya?
Kira-kira seneng apa enggak orangnya.
Oke, kita pulang ya.
Nggak sabar mau makiin ke Simbo.
Nah, habis dari pasar Bantul tadi sama Mbak Parmi beli plastik.
Nah, terus ada lagi nggak Mbak Palmi tadi?
Simbah.
Dikasih itu loh. Buat Simbok. Heh.
Kasih apa itu?
Sini dibantu ya.
Nah, dikasih apa?
Dibelikan lagi. Terima kasih.
Dibantuin ya sama saya.
Seneng nggak dibelikan cincin?
Terima kasih ini ke anaknya.
Selain itu, kami juga memberi sedikit.
Tambahan untuk menopang.
Pekerjaan Parmi dan ibunya.
Batu asli yang lebih kokoh.
Untuk alas menumbuk.
Apa itu, Mbak? Wah, Batu tusuk. Batu.
Mana tahu sini langsung ya, Mbak. Dinggo nutuk. Boleh ya, Mas, minta tolong.
Sehat dan diberikan tambahan usia.
Karena selama ini.
Temen untuk Simbok.
Semangat hidup saya.
Itu mati, Bu. Iya.
Pasti sehat selalu.
Usahanya Mbak Palmi.
Rezeki itu nggak selalu uang.
Membahagiakan orang tua itu nggak selalu uang.
Parmi mengajarkan kita.
Bukan alasan untuk tidak.
Bukan alasan untuk berhenti berjuang.
Parmi punya mimpi sederhana.
Bisa memberi warna lebih terang.